BNPB menyerahkan sejumlah bantuan logistik berupa 10.000 masker kain,
Masker medis dan hand sanitizer kepada panitia acara peringatan Maulid Akbar FPI.
Jumlah bantuan yang diberikan akan terus dipantau oleh sejumlah petugas BNPB dan BPBD.
Agar sesuai dengan kebutuhan tamu undangan yang hadir.
Kita takutnya tidak pakai masker, kan begitu ya.
Jadi makanya kita pastikan semua yang berkumpul harus pakai masker.
Rapid test itu ya akan kita pasti disiapkan itu, karena kan nanti untuk uji itu kan positif apa reaktif apa tidaknya kan.
Itu teknisnya seperti gimana, Pak? Apakah
Nanti melalui dinas kesehatan, nanti melalui dinas kesehatan yang ngatur ya.
Selain BNPB, sejumlah pihak di antaranya BPBD,
Serta pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui kelurahan.
Memberikan bantuan logistik untuk membantu penerapan protokol kesehatan pencegah COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.